Masa saya baru kerja 2 hari udah libur lagi.
Terserah, bebas. Mau gimana aja boleh.
Pabrik kicimpring masih butuh karyawan nggak?
Yang tahu Om Cecep.
Kalau ternyata ditolak.
Dia kan pacar Neng.
Bapak nggak tahu.
Dia bakal diterima atau ditolak.
Bapak juga nggak tahu.
Pabrik masih butuh orang atau enggak.
Tapi menurut Bapak,
Roy kerja di tempat yang dia dapat sendiri.
Atau calon mertuanya.
Itu lebih bagus.
Calon mertuanya itu maksudnya siapa?
Bapak udah setuju?
Roy buat calon menantu Bapak.
Udah sampai terminal lagi.
Barusan Kang Mus ke kantor.
Kang Mus marah nggak?
Intinya, yang udah kita jalanin sekarang.
Kang Mus tadi ketemu Cecep.
Semarang, Semarang, Semarang.
Semarang, Semarang, Semarang.
gak ada yang mau jalan kita
Mau kabur ke mana?
Ambil dulu motor di parkiran.
Muter lewat WC umum.
Kemarin sore saya ke terminal.
Kalian semua nggak ada.
Kemarin sore ada orang datang mau nyerang.
Ada berapa orang yang mau nyerang?
Kalian kan berempat.
Masa takut diserang sama dua orang?
Kalau kamu ada, pasti kamu lari yang paling kenceng.
Maaf, Kang, kalau nunggunya kelamaan.
Ada berita apa dari terminal?
Kemarin sore ada orang datang mau nyerang.
Yang satu badannya besar.
Teman-teman langsung kabur semua.
Itu Ujang sama Kang Murad.
Mereka datang sengaja buat nolong kalian.
Berharap orang-orang suruhan Bang Edi datang.
Mereka nanti yang maju.
Berarti kemarin salah paham.
Sekarang teman-teman kamu di mana?
Standby di gang belakang terminal.
Suruh mereka ke terminal, kerja.
Yang kemarin itu kawan, bukan lawan.
Sekarang kalian mau kerja atau enggak?
Yang kemarin itu Kang Ujang sama Kang Murad.
Para senior kita, kawan bukan lawan.
Mereka datang bukan mau nyerang kalian.
Rencananya kalau orang yang bakal nyerang kalian datang.
Nanti Kang Ujang sama Kang Murad yang maju.
Berarti kemarin salah paham.
Terus sekarang gimana?
Kata Kang Cecep, ke terminal kerja.
Otang barusan ngasih tahu yang kemarin itu Kang Ujang sama Kang Murad.
Para senior kita, kawan, bukan lawan.
Mereka datang bukan mau nyerang kalian.
Tapi mau nunggu orang-orang yang mau nyerang kalian.
Rencananya, kalau ada orang yang bakal nyerang kalian.
Nanti Kang Ujang sama Kang Murad yang maju.
Berarti kemarin salah paham.
Terus sekarang gimana?
Kata Kang Cecep ke terminal. Kerja.
masa saya belum kerja dua hari udah limbur lagi
Mau gimana aja boleh.
Terus, terus, terus.
Didu ke sini atau nelpon nggak?
Kamu masih markir?
Terus, terus, terus. Terima kasih.
Kamu masih markir?
Terus. Terus. Terus. Terima kasih.
Sini atau nelpon gak?
Cuma nanya, saya masih parkir atau enggak.
Didu sekarang sudah dinonaktifkan.
Kalau dia nelpon, gak usah diangkat.
Saya kan kenal Adidu udah lama.
Masa nerima telepon dari dia aja nggak boleh?
Kalau saya bilang nggak boleh,
Kamu jangan tawar menawar.
Kayak orang beli kangkung aja.
Kangkung harganya berapa? 5.000. Nggak bisa 2.000? Kamu jangan godain perempuan.
Lagi nanti ada kejadian seperti kemarin.
Dagangan kamu dihajar orang.
Ke sini atau nelpon gak? Telepon. Nanya apa? Cuma.
Nanya, saya masih markir atau enggak? Didu sekarang sudah di.
Aktifkan. Kalau dia nelpon,